Dengan berjalan kaki, sejumlah calon haji Indonesia
Mendatangi sejumlah pertokoan dan pasar tradisional.
Yang berada di distrik Ajyad, Mekah.
Para jemaah haji umumnya membeli kebutuhan makan.
Seperti sayuran dan buah-buahan.
Setelah adanya kebijakan pemerintah Indonesia.
Yang menghentikan sementara pelayanan catering di hotel.
Hanan, salah seorang calon haji Indonesia.
Mengaku sengaja membeli makanan di luar.
Setelah adanya penghentian layanan makan di hotel.
hahaha ketularan ketularan
Untuk menghilangkan kerinduan makanan khas Indonesia.
Beberapa calon haji bahkan sengaja membuat plecing kangkung.
Dan sambal dengan peralatan seadanya.
Sebelumnya diketahui pemerintah Indonesia mengeluarkan kebijakan.
Penghentian pelayanan catering pada hari Minggu 7, 13, dan 14 Zulhijjah.
Penghentian sementara layanan catering jemaah haji Indonesia ini.
dilakukan oleh pemerintah indonesia
Karena adanya gangguan distribusi yang disebabkan.
Lalu lintas yang padat jelang puncak ibadah haji.
Sementara itu, jemaah haji Indonesia dijadwalkan.
Akan diberangkatkan ke Arafah pada Senin 8 Zulhijjah.
Untuk melaksanakan rangkaian puncak haji.
Yakni wukuf di Arafah pada Selasa 9 Zulhijjah.
Mabit di Musdalifah, dan melontar jumroh di Mina.
Dodi Wahyudi, Mekah, Arab Saudi.